Karena saya nggak pernah sadar dengan apa yang sudah saya lakukan ke kamu dulu.
Itu menyakiti mental kamu.
Saya benar-benar minta maaf.
Kasih saya kesempatan.
Untuk menebus semua dosa-dosa saya ke kamu.
Kasih saya kesempatan itu ya.
Kamu tuh.

Kamu mikirin apa dari tadi diem aja?
Reina.
Nanti kalau kita sudah berpisah.
Rena gak harus sama aku kok, Mas.
Supaya hak asuh Rena jatuh ke kamu.
Ngomong apa sih? Rena itu butuh mamanya.
supaya hak aso rena jatuh ke rumahnya
Pada akhirnya Rena juga harus memilih.
Satu di antara kita. Itu pun kalau kamu izinkan saya.
Tapi kalau usaha saya untuk memperbaiki semuanya malah mengganggu kamu.
Saya akan ikutin kemauan kamu.
Asalkan itu memang benar-benar kemauan kamu.
Yang membahagiakan kamu.
Pinter banget nih.
Iya, pecah deh, Oma.
Rena, Rena jangan gerak ya, nanti takut kena pecahan belingnya.
Udah sini, gendong aja sama Oma ya.
Sini dulu ya. Aduh ya Allah.
Gak ada yang sakit kan?
Nggak ada yang kena pecahan beling tadi kan, sayang? Enggak.
Rena di sini dulu.
Nanti Oma balik lagi.
Oma mau bersihin pecahan gelas yang tadi.
Oke, pinter ya.
Klinik psikiaternya mama.
Ngapain sih ke sini?
Kamu itu sering tiba-tiba pusing kan?
Padahal hasil pemeriksaan kamu itu baik baik aja.
Berarti ada kemungkinan.
Psikis kamu yang gak baik.
Terus kau pikir aku gila?
Berarti kamu anggap mama saya gila dong?
Kata siapa orang berobat ke psikiater itu gila?
Orang luar sana, Mas.
Pasti punya pemikiran seperti itu.
Terus orang mau bilang aku apa lagi?
Punya masalah kejiwaan.
Mau orang-orang ngatain aku kayak gitu lagi, Mas?
Mau aku lebih terpuruk lagi kayak sekarang?
Siapa yang berani bilang kamu seperti itu akan berhadapan dengan saya.
Saya akan cari orangnya.
Mama saya berobat ke psikiater.
Itu untuk menebus dosa-dosa saya ke kamu.
Untuk menebus rasa bersalah saya ke kamu.
Saya tahu kamu punya masalah ketakutan.
Kamu punya masalah dengan rasa cemas kamu.
Kamu jadi seperti ini.
Karena saya nggak pernah sadar dengan apa yang sudah saya lakukan ke kamu dulu.
Itu menyakiti mental kamu.
Saya benar-benar minta maaf.
Kasih saya kesempatan.
Untuk menebus semua dosa-dosa saya ke kamu.
Kasih saya kesempatan itu ya.
kamu itu gak gila
Kamu cuma butuh orang profesional.
Yang bisa membantu kamu.
Supaya kamu gak ketakutan lagi.
Gak merasa cemas lagi.
Kita turun ya.
Saya temenin kamu.
Lepasin aku, Mas, aku mau pulang.
Saya bukan orang awam.
Saya bukan orang yang gak paham mengenai ini.
Mama saya depresi.
Dan itu sangat menyakitkan buat saya.
Setiap hari saya melihat mama saya tertekan.
Dan saya nggak mau itu terjadi sama kamu.
Itu bertahun-tahun menghadapi hal seperti ini.
Saya nggak mau.
Itu terjadi juga sama kamu.